Raihlah kemuliaan di bulan Ramadan yang penuh berkah.
Mantapkan ibadah di bulan suci untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan.
Dapatkan pahala yang berlipat ganda dan pintu maghfirah yang terbuka lebar.
Bersama saya, Komarudin Hidayat, saksikan Kultum Gapai Kemuliaan di CNN Indonesia.